Mas Al kok bisa kenal sama Tante Rosa?
I'm here, Al.
Mama ada di sini.
Di meja kamu sama istri kamu.
Dan kamu masih bisa bangun.
Jadi kamu istrinya Al.
Jadi kamu juga merahasiakan.
Pernikahan kamu sama Al dari saya.
Tante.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

Padahal mama ingin sekali pulang.
But you won't let me.
Kamu gak izinin mama pulang.
Kamu lebih memilih menikah di belakang mama.

Sepi, mama ke mana lagi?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
Kalau kamu menikah dengan perempuan seperti Andin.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
Andin.
Mana ya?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
Andin pasti marah banget sama gue ini.
Aku harus ngelakuin apa lagi ya?
Andin di rumah gak, Ki?
Mbak Andin ini habis diapain?
Sama Mas Al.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
Kok suka banget bikin Mbak Andin tuh nangis.
Hah? Masalahnya itu apa sih, Mas Al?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
Bodoh banget sih lo, Al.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
lihat terus nggak untuk

gadgeteers serah lagi kan

Apa ini? Aku yang gak pernah punya anting seperti ini.

kiki gak ngerti permasalahannya apa

Mbak Andin mau ke mana? Aku titip ini ya. Nanti tolong di.

Kalau Mas Al nanya, Kiki harus jawab apa, Mbak? Bilang aja.
Tapi Mbak Andin. Makasih ya, Ki. Udah jadi orang yang baik. Udah bikin aku happy di sini. Aku jadi punya teman di rumah ini, Ki.
Makasih ya, Ki. Aku pergi dulu. Mbak Andin.
Kemarin Mbak Andin itu kan kuat ngadepin ini semua, Mbak. Kiki mau Mbak Andin kuat terus. Mbak Andin gak boleh pergi. Aku nggak tahu apa yang aku rasain saat ini. Apa sekarang aku udah nyerah? Atau
Aku hanya terlalu lelah menikmati luka ini. Aku harus.
Pergi ya, Ki. Mbak. Mbak Andin. Mbak. Mbak Andin. Kenapa perasaanku nggak enak ya?
Rasanya ingin sekali aku menangis di pelukan papa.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
Perasaan aku gak enak.
Aku nggak turun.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
Dia nggak kenapa-napa kan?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
Gak apa-apa sih tadi Andin gak apa-apa.
Kok. Cuma emang handphonenya sempet jatuh.
Masih rusak, belum dibenerin kali sekarang.
Ada kejadian apa tadi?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
Enggak ada kejadian apa-apa sih.
Gak apa-apa kok, baik-baik aja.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
Yaudah yuk kita masuk yuk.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
Al sudah menikah. Al udah bohongin tante. Dia nggak.
Aku kalau dia sudah menikah. And it hurts me so bad. Tante sedih sekali. Kenapa dia tega bohongin tante?
Tuhan, akhirnya Tante Rosa tahu kalau Al itu udah menikah.
Al, tega banget sih kamu.
Ya, sabar ya, Tante.
I don't understand. Tante gak ngerti kenapa dia gak mau ngaku sama tante.
Padahal Andin itu, she's a very nice girl. Loh.
Tante Rosa udah kenal sama Andin.
Dan tante, I would be very happy kalau Al menikah.
Dan tante pasti akan setuju kalau dia menikah sama Andin.
I will give them my blessing.
Tapi malah dia sembunyikan pernikahannya dari kamu.
I don't know, Mitch.
I don't know. Mungkin Al malu karena tante punya masalah depresi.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
Ya, Tante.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
Al gak tahu kalau tante ke sini sama Rena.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
Aku mau balik ke rumah sakit, mau nemenin mama, Tante.
Tadi aku juga pulang sebenarnya aku pengen ngambil baju-baju aku.
Apa sebaiknya aku kasih tahu Al?
Dia pasti nyariin mamanya.
Salam mama. Bye sayang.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
Mas Al maem sopnya.
Masakannya ini rasanya mirip sama masakannya mamanya Mas Al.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
Supaya buatanku sama persis seperti buatan mama kamu.
Karena sebenarnya resep itu dikasih sama mama kamu, Mas.